Berikutnya pengurus Rumah Besar Relawan Prabowo 08 berkunjung ke DPP Projo di kawasan Jakarta Selatan Kamis sore.
Kedua organisasi relawan ini bertemu dalam rangka silaturahmi untuk meminimalkan potensi polarisasi.
Yang masih tersisa antara pendukung Prabowo dan Jokowi pasca Pilpres 2024.
Menurut Ketua Projo, Budi Ari, pertemuan ini tidak langsung berujung pada dukungan Projo ke baca pres Partai Gerindra Prabowo Subianto.
Pasalnya, Projo masih dalam tahap menunggu arahan Presiden Joko Widodo soal sosok yang hendak didukung pada 2024.
Namun Ari tak menampik ada kesamaan visi dengan para relawan Prabowo soal membangun Indonesia.
Ia pun menyebut Prabowo Subianto sebagai sosok patriot yang mementingkan persatuan Indonesia.
Ari juga akan melaporkan hasil pertemuan dengan relawan Prabowo ke Joko Widodo sebagai Ketua Dewan Pembina Projo.
Ari menegaskan pertemuan ini murni.
Inisiatif dari dua organisasi relawan, bukan perintah dari Presiden Joko Widodo.
Yang pasti gini, agenda perjuangan udah sama. Agenda perjuangan udah sama.
Cara pandang melihat tantangan bangsa ini ke depan sudah sama.
Terus bagaimana mengelola tantangan-tantangan kenegaraan untuk meneruskan kemajuan Indonesia sudah sama.
Terus apalagi masa figurnya bisa berbeda.
Kita selalu terbuka dengan siapa aja, orang kita nggak punya.
Kita sangat mengapresiasi, malah berbahagia dengan kerendahan hati teman-teman di rumah besar relawan Prabowo 08.
Yang menghadiri markas Projo yang sederhana ini.